Badan Usaha Milik Daerah BUMD Pamjaya menandatangani perjanjian kerjasama dengan PT Moya Indonesia.
Perjanjian kerjasama ini diharapkan dapat memenuhi kebutuhan dasar setiap keluarga di Jakarta.
Untuk mendapatkan air minum dengan mudah dan murah.
Cakupan pelayanan air minum 100% di Jakarta pada tahun 2030. Bahwasanya cakupan kita saat ini baru mencapai 65,85% Pak Gubernur, dengan panjang pipa 12.000 km dan jumlah pelanggan masih di 913.000 pelanggan, Pak. Jadi seharusnya
tidak ada air tidak jadi kampung
Untuk melakukan kerjasama menemui titik akhir. Anies berharap kerjasama ini dapat memenuhi kebutuhan dasar setiap keluarga di Jakarta untuk mendapatkan air.
Dengan mudah dan murah. Kita bersyukur sekali karena proses panjang itu menemui akhirnya dan ini memasuki babak baru. Ini mendasar karena sebuah pemukiman itu muncul karena ada air. Desa terjadi karena ada air. Kampung, kota karena ada air. Tidak ada air, tidak jadi kampung, tidak jadi kota. Dan di Jakarta ini kita merasakan betul betapa tantangan untuk bisa menyediakan.
Air minum itu tantangan yang sudah lintas generasi. Karena itu kami percaya penandatanganan.
Pada pagi hari ini adalah babak bersejarah yang nantinya akan menjadikan setiap keluarga.
Di Jakarta mendapatkan air minum dengan mudah, dengan murah. Dengan mudah, dengan murah. Karena kita ingin yang
Namanya hak dasar itu terpenuhi. Dan kita negara harus hadir untuk bisa memberikan perasaan.
Kesetaraan dari mulai hal yang paling dasar, bahwa kita ingin seluruh rumah tangga di Jakarta.
Mendapatkan air minum.
Untuk mencapai 100.
Serta pipa sepanjang 4.000 km. Kerjasama ini diharapkan menjadi salah satu solusi efektif.